Ya cuman agak takut aja tadi saya waktu pas kamu mau jalan ke situ, terus kamu bilang mau berenang, saya jadi ngelihat lautnya agak sedikit berombak tadi, jadi keinget waktu di sana saya sempat ke gulung ombak, balik lagi ke pulau ya. Udah nggak apa-apa, saya nggak apa-apa. Nggak apa-apa, ini masalah kecil lah buat saya. Jangan karena masalah begini jadi merusak kejutan ini buat kamu kan. Saya bisa tahan, nggak masalah. Yang penting kamu senang. Makasih ya. Aku tahu ini pasti berat buat kamu, Mas. Harus melawan trauma-trauma itu. Minum lagi. Makasih ya. Jadi tim ini nantinya akan... Aduh, maaf ya, maaf saya terlambat. Tadi saya ke toilet dulu sebentar, terus hari ini ada... Silakan duduk, Ibu Elsa. Iya, Jess. Maksud saya, Bu. Bisa dilanjutkan meeting kita, Pak Bobby. Baik, Bu. Jadi intinya begini. Tim ini akan dikembangkan untuk analisa perusahaan yang sedang ikut pitching. Dan kita sedang development untuk melihat perusahaan lainnya, Bu. That's good. Dan saya berharap